Rumah warga di Desa Jembayan, Kecamatan Loa Kulu, Kabupaten Kutai Kartanegara terseret masuk ke Sungai Mahakam.
Ambrolnya rumah ini diduga karena tanah yang retak akibat panas yang berkepanjangan di wilayah tersebut.
Rumah yang juga merupakan bengkel motor yang berada tepat di atas Sungai Mahakam ini ambruk dan langsung masuk ke dalam Sungai Mahakam.
Sementara itu beberapa rumah warga lain dibongkar oleh pemilik masing-masing karena khawatir terjadi tanah longsor susulan.
Mengingat tanah di sekitar lokasi sudah mengalami keretakan.
Akibat kejadian ini, sejumlah warga harus mengungsi ke rumah keluarga dan juga tetangga mereka untuk menghindari tanah longsor susulan.
Kena air pasang naik gitu nah, baru tanah itu bengkang sendiri lalu runtuh karena di bawahnya kan kosong. Tanah di bawahnya kosong, Pak. Iya.